Kita beralih ke informasi lain setelah diinformasikan adanya muatan narkotika jenis sabu sebanyak 3 ton dalam kapal Win Long B H2998 asal Taiwan.
Satgasus Anti Narkoba pun menggelar konferensi pers terkait hasil pemeriksaan yang telah dilakukan.
Pemeriksaan yang sudah berjalan selama 4 hari ini tidak membuahkan hasil temuan narkotika seperti yang sebelumnya disebutkan.
Dan pencegahan yang dilakukan disebut memiliki maksud sebagai langkah antisipasi.
Pemeriksaan dan juga pencarian narkotika pada kapal Winlong dengan nomor lambung BH2998 berbendera Taiwan.
Akhirnya dihentikan oleh tim Satgas Khusus Anti Narkoba Polri dan Ditjen Bea Cukai setelah 4 hari.
Pemeriksaan dihentikan setelah tidak ditemukannya narkotika yang semula disebut-sebut akan diselundupkan ke wilayah Indonesia sebanyak 3 ton pada 23 Februari lalu.
pemeriksaan dihentikan setelah tiga hari ini tidak ditemukannya narkotika yang semula disebutkan ke wilayah indonesia sebanyak tiga ton pada dua puluh tiga februari lalu
Kapal itu yang ada narkobanya. Berarti muatan yang kemarin itu isinya apa saja, Pak Wondo? Pakan ikan, makanan pancing bahan ikan.